Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menanggapi sebutan 4L.
Luhut lagi, Luhut lagi, yang kerap dilontarkan oleh masyarakat.
Menurutnya, hal itu adalah bentuk bahwa ia menuntaskan pekerjaan secara menyeluruh.
Warganet Indonesia sering kali menulis komentar dan menciptakan istilah-istilah yang menggelitik.
Salah satunya istilah 4L atau Luhut lagi, Luhut lagi.
Istilah tersebut tercipta karena warganet menilai.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan, seolah-olah menangani banyak hal di Indonesia ini.
Dalam dialog Economic Outlook 2021 pada Kamis 25 Februari.
Founder City Corp Chairul Tanjung pun meminta klarifikasi terkait pandangan Luhut yang dinilai masyarakat selalu andil dalam setiap tindakan pemerintah.
Sebenarnya nggak Luhut lagi Luhut lagi kalau mau saya luruskan.
Sebenarnya kalau saya ngerjakan sesuatu itu saya tidak mau tidak holistik penyelesaiannya.
Saya tidak mau tidak terintegrasi menyelesaikan.
Karena saya lihat kalau tidak holistik, tidak terintegrasi, pasti tidak akan tuntas.
Itu yang saya buat.
Jadi harusnya melibatkan kementerian-kementerian yang kadang juga bukan di luar dari portfolio saya.
Luhut Binsar Panjaitan memang banyak terlibat dalam setiap keputusan pemerintah.
Setidaknya Luhut sudah beberapa kali menjabat sebagai pelaksana sementara menteri.
Di antaranya adalah PLT Menko Polhukam pada tahun 2005.
Kemudian, PLT Menteri ESDM menggantikan Archandra Thar yang diberhentikan dengan hormat.
Lalu, ia juga sempat menjadi PLT Menteri Perhubungan, menggantikan Budi Karya Sumadi yang terkena COVID-19.
Jokowi kembali menunjuk Luhut sebagai PLT Menteri Kelautan dan Perikanan setelah Edhy Prabowo dicokok.
KPK.
Kami punya data lengkap.
Namun pada Indonesia.
Saat ini Luhut menjabat sebagai Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Ia membawahi beberapa kementerian antara lain Kementerian ESDM, Kementerian Perhubungan, Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, hingga Kementerian PUPR.
Tim Liputan CNN Indonesia.